Masih dari Jakarta, dua kelompok pemuda bentrok di Jalan Jatinegara Barat, Jakarta Timur, Minggu dini hari tadi.
Mereka merupakan pemuda dari Bukit Duri, Jakarta Selatan dan Kampung Pulo, Jakarta Timur.
Dua kelompok pemuda ini saling serang dengan menggunakan senjata tajam, petasan, dan juga lemparan batu.
Untuk membubarkan tawuran, polisi harus mengeluarkan tembakan peringatan dan tembakan gas air mata.
Belum diketahui pasti penyebab tawuran dua kelompok pemuda ini, namun diduga hanya karena masalah lemparan petasan ke salah satu kampung warga.